Dengan menggunakan alat pemadam api ringan atau APAR.
Petugas pemadam kebakaran berupaya memadamkan api yang membakar instalasi kabel.
Pada tiang listrik di Jalan Raya Teluk Gong Selatan, Jakarta Utara, Selasa dini hari.
Setelah berkoordinasi dengan PLN untuk melakukan pemadaman listrik.
Api akhirnya dipadamkan 1 jam kemudian.
Petugas PLN yang tiba ke lokasi langsung melakukan perbaikan instalasi listrik.
Pada jaringan listrik yang terbakar.
Penyebabnya ini kan karena kabel ini tumpang tindih ya.
Banyak, jadi campur-campur, dia kan panas, menimbulkan api.
Kebakaran kabel udara akibat kondisi kabel udara yang semrawut dan saling tindih.
Bukan yang pertama kali terjadi.
Selain bisa terbakar, kabel udara yang tidak tertata ini juga mengotori wajah ibu kota.
Padahal menurut Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 19.
Kabel udara hanya diperbolehkan.
Pada jalan layang, jembatan layang, overpass, dan underpass.
Selama ini kabel-kabel ini bergerak di atas.
Sehingga menjadi pemandangan yang unik.
Karena ini kalau difoto seperti bakmi hitam yang menggelantung di mana-mana. Gitu.
Dan saking sudah lamanya ini.
Kita sudah, sebagian kita tidak menganggap itu sebagai masalah.
Banyak di antara kita juga melakukan pemasangan kabel secara bergonta-ganti di bawah tanah.
Bulan ini diganti pasang kabel cukup dengan memasang tulisan mohon maaf lalu lintas terganggu.
Gagah betul, langsung gali.
Untuk menghindari kesemrawutan kabel itu,
Pemprov DKI membangun sarana jaringan utilitas terpadu.

Pada 7 ruas jalan di Jakarta Selatan.
Dengan selesainya pembangunan jaringan tersebut,
Maka semua operator pengguna kabel udara di ruas jalan tersebut.
Harus memindahkan jaringan kabel yang digunakannya ke dalam SJUT.
Pada Senin siang dilakukan acara pemotongan dan penurunan kabel udara yang terdapat di depan Pasar Mampang Prapatan.
lima puluh delapan kabel udara jenis fiberoptik dari tiga puluh sembilan operator ini akan dipindahkan ke sjut
sampai saat ini
Operator ini akan dipindahkan ke SJUT.
Sampai saat ini.
Baru sepanjang 20 km SJUT yang selesai dibangun di 7 ruas jalan.
Kesemuanya berada di Jakarta Selatan.
Ada sekitar 115 km SJUT di 32 ruas jalan di ibu kota.
Yang akan dibangun oleh Jakpro hingga tahun 2023 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.